Konten kreator berinisial DA ditangkap penyidik Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Di sebuah rumah indekos di kota Malang, Jawa Timur, Kamis malam.
DA ditangkap setelah diduga menyebarkan konten pornografi lewat situs berbayar OnlyFans.
Da saat ini masih diperiksa oleh penyidik.
Dea sebelumnya sempat membuat heboh warganet usai menjadi bintang tamu.
Dalam podcast ini, DA sempat menceritakan aktivitasnya di situs OnlyFans. Ya, kami baru saja mengamankan, mungkin rekan-rekan pernah dengar atau pernah sering lihat mungkin bahkan dengan situs Dea OnlyFans. Tadi malam baru saja kita amankan.